go indonesia go indonesia
Nyangkut dulu di kantin.
Toh, betul toh, kawan?
Iya, betul.
Eh, apa yang nyangkut di kantin?
Aku tadi sudah cari.
Ke kantin sudah kudatangin.
Ke tempat nongkrong pun aku sudah datang, tak ada dia.
Masa belum datang jam segini?
Kalau boleh tahu emangnya Bapak kenapa nyariin Rifki ya, Pak?
Kau mau tahu aja kau.
Ya tentu ada kepentingan, ada keperluan.
Memang top Marco top sekali.
Beta punya kawan ini e.
Ih, ale itu datang tepat waktu.
Bapak Togar ini lagi cari ale, kawan.
Suara kau bisa pelan nggak?
Iya, ini sekolah ya, Bapak.
Mohon maaf, Bapak. Kenapa, Pak?
Aku cari kau, tadi ku cari ke tongkrongan kau tak ada.
Aku mau tanya.
Jodoh kau itu sudah mau terima tawaran dari TV itu apa belum?
Siapa jodohnya Rifki, Pak?
Wih, ya ampun.
Itu bahaya, Bapak.
Tapi dia tetap gak mau, Pa.
Bah, kenapa dia tidak mau?
Ya, ya udah gini Pak Togar, ini saya ulang lagi ya.
Jangan sampai ini Michelle melewatkan kesempatan emas ini.
Kalau ini dilewatin, kan sayang Pak, SMA kita, sekolah kita nggak jadi terkenal dong.
Padahal ini semua kan demi nama sekolah.
SMA 2 Garuda ini, Pak.
Jadi gini aja, bagaimana supaya si Michelle mau?
Aku akan bikin atur strategi.
Dia biar tampil dia.
Nanti keren lah pokoknya.
Kalian tuh ngapain?
Ya kan kita mau tahu rencananya apa, Pak.
Kita semua harus tahu strateginya biar kita semua ini.
Kita nggak boleh tahu.
Jangan terlalu dekat.
Boleh nanya sesuatu nggak?
Kayak gitu sih, El?
Kebanggaan ibu itu adalah kamu.
Adalah ngeliat kamu bahagia.
Dan bangga sama diri kamu sendiri.
Nasi gorengnya enak banget.
Kan spesial buat kamu.
Pada mau ke mana sih?
Bentar, bentar. Tuh anak-anak pada mau ke mana sih?
Lo pasti belum cek handphone ya?
Nyuruh kita ke aula sekarang.
Yaudah gue duluan ya.
Sekarang Arin pasti nyesel.
Udah marah-marahin gue lagi.
Sampai mutusin gak mau sahabatan lagi sama gue.
Ih, nyebelin banget sih ini orang.
Nyebelin banget sih si Bella.
So sibuk banget.
Ganggu banget sih dari tadi nelfon.
Kan lo sendiri yang bilang kalau persahabatan kita itu udah
Tumben Bella berani galak sama gue.
Sekarang itu gue udah sadar juga.
Setiap gue berteman sama lo,
Gue selalu kena sial.
Jadi mendingan lo gak usah hubungin gue lagi.
Gue gak mau lagi temenan sama lo.
Kok lo segitu marahnya sih sama gue?
Ya kemarin tuh gue cuman kebawa emosi doang.
Tapi gue sadar banget lo tuh masih sahabat gue.
Ya udah deh.
Lo mau gak gue beliin tas branded yang baru, bukan preloved dari gue kok?
Pengen banget punya tas branded baru.
Arin emang tau banget sih titik kelemahan gue.
Lo kira permintaan maaf gue bisa lo beli dengan tas branded itu?
Ya enggak lah, Rin.
Udah ya, gue capek banget, Rin.
Mendingan sekarang kita nggak usah temenan lagi, oke?
Bentar, jangan dimatiin dulu dong. Ih.
Masa lo tega sih nyia-nyiain persahabatan kita yang udah berapa tahun itu?
Ya maafin gue janji deh gue gak akan ngulangin kesalahan yang sama lagi.
Sekarang aja lo baru sadar betapa pentingnya gue.
Sepi banget sekolahnya.
Tapi gue gak tahu.
Ngapain ya ngajak ketemu di aula?